Sebanyak 156 prajurit Yonif Para Raider 330 Kostrad melakukan aksi terjun payung di Timika Jumat pagi tadi.
Prajurit TNI dari Yonif para Raider 330 Kostrad yang terjun dengan menggunakan dua Hercules C-130 milik TNI AU ini.
Disaksikan langsung oleh Panglima TNI, Kapolri, dan Menteri Dalam Negeri.
Hercules C-130 A1316 dari Skuadron 32 Abdurrahman Saleh membawa 64 pasukan peterjun yang dipimpin Komandan Batalion Infanteri.
Sementara pesawat kedua Hercules C-130 A1318 dari Skuadron 31 Halim Perdana Kusuma.
Membawa 92 pasukan penerjun yang dipimpin Wakil Komandan Batalion Infanteri.
Para Raider 330 Kostrad Mayor Irf Wira Ardani.
Latihan operasi kesiagaan yang dilakukan TNI pada demonstrasi penerjunan di kawasan Bandara Mozes Kilangin Timika ini.
Disaksikan sejumlah pejabat tinggi, baik pusat maupun daerah.
Di antaranya Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Cahyanto, Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis, dan Mendagri Tito Karnavian.
Serta pejabat tinggi TNI lainnya seperti Bupati Mimika dan Bupati Puncak.
Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto usai menyaksikan terjun taktis latihan kesiapsiagaan.
Kesiagaan pasukan ini mengatakan latihan serupa memang rutin dilakukan tiap 3 bulan sekali yang dilakukan di daerah berbeda.
Timika yang dipilih menjadi lokasi pelaksanaan latihan kesiagapan kali ini.
Tahun lalu hal yang sama juga dilakukan penerjunan di beberapa lokasi seperti Jayapura, Saruaru, dan Morotai.
Satu penerjunan statis dengan menggunakan pesawat Hercules adalah dalam rangka melaksanakan LKO.
LKO adalah latihan kesiapsiagaan operasi.
LKO dilaksanakan setiap 3 bulan karena masing-masing kotama memiliki rencana-rencana latihan dalam bentuk LKO.
Kenapa harus ada LKU? Karena setiap Kotama memiliki rencana kontingensi.
Dan LKO digunakan adalah dalam rangka melaksanakan uji rencana operasi tersebut, uji RO.
Usai penerjunan, pasukan akan ditempatkan di Timika.
Untuk selanjutnya dilakukan evaluasi latihan.
Terkait 1 Desember, Panglima menyatakan pengamanan tetap akan dilakukan untuk menjaga stabilitas keamanan terlebih menjelang Natal.
Sementara itu, Bupati Mimika menuturkan aksi terjun payung pada hari ini menunjukkan kepada kelompok yang bertentangan dengan NKRI.
Betapa kekuatan yang dimiliki TNI tidak bisa dipandang sebelah mata.
Dengan adanya ini, pasti di daerah Kabupaten Mimika itu semua orang akan melihat takut ini.
Ada orang mau mengganggukan kita.
Daerah ini, sehingga sendirinya mereka mundur.
Selain melakukan aksi terjun payung, dalam kegiatan ini juga dilakukan pemberian bingkisan Natal kepada peserta dan masyarakat.
Usai menyaksikan terjun statis, Panglima TNI dan Kapolri langsung melanjutkan agenda menuju pos objek vital Freeport.
Saiman, Timika, Papua.